Seorang ibu yang tengah mengevakuasi barang-barangnya akibat banjir tewas tersetrum saat memindahkan barang di Jalan Kemang Selatan 10 Kemang, Jakarta Selatan, Selasa siang.
Novi Eka Meli meninggal dunia setelah dievakuasi ke rumah sakit terdekat.
Novi tersetrum setelah tak sengaja menyentuh kabel listrik di dalam rumahnya.
Saat ditemukan, korban sudah terlilit kabel listrik.
Korban pun disemayamkan di musola yang berada di sekitar rumahnya.
Kasus ini selanjutnya ditangani oleh Polsek Mampang.